Habis duit gue, mesti tadi gue tawar dulu tobat.
Ji, Ji. Kayaknya lu ketipu, Ji. Wah, kurang ajar, Pong. Gue emang udah curiga.
Ji, Ji, Ji, Ji, jangan pakai emosi, Ji. Patah tulang aja cukup. Kita bagi-bagi rezeki.
Kalau gue nggak perlu kerjaan, yang penting muka. Bapak, ibu-ibu, dan saudara.
Sekalian, obat ini bukan sembarang obat. Obat ini mampu menyembuhkan segala macam penyakit.
Sakit kepala sampai kurang mampu, kurang perkasa. Obat ini juga mampu untuk menumbuhkan bulu.
Segala macam bulu. Bulu hidung, bulu ketek, bulu dada.
Sampai bulu-bulu yang lainnya. Masih ngomongin orang aja. Saya saksinya. Dulu saya nggak punya kumis sama jenggot. Sekarang.
Baru aja 3 hari saya udah tumbuh lebat. Saya juga mau jadi saksi. 6 tahun lalu dokter bilang.
Saya nggak bisa punya anak. Tapi setelah minum obat itu, saya hamil 4 bulan, walaupun saya
Nggak punya suami. Obatnya bagus pasti ya. Luar biasa sekali. Ada ini nggak obat?
Buat mutihin kulit, Pak? Ada. Kebetulan tinggal satu-satunya. Obat ini sangat mujarab sekali.
Kalau orang putih pakai langsung jadi hitam dan orang hitam langsung jadi putih. Berapa duit? Kalau
Di toko ini harganya mencapai Rp200.000. Cukup gocap Rp50.000 saja. Tinggal gocap duit gue. Nih, Pak. Silakan. Ya.
Bapak-bapak, ibu-ibu yang lainnya. Silakan. Jangan sampai kelewatan.
Gua pakai kulit gua jadi bening. Hanya ada satu.
Orang bule juga lewat nih.
Jangan lupa, dua lagi ya, Bang ya.
Gares aja kerjaan lo.
Cari duit, cari kerjaan.
Kalau orang cari kerja tuh untuk makan, Ji.
Lah kerjaan belum dapet.
Sebentar lagi kalau gue udah pakai nih salep.
Badan gue semua putih.
Dari ujung kaki sampai ujung rambut.
Kalau gue deputi, gue nggak mau kerja di kantoran.
Gue mau ikut casting, mau main sinetron.
Terus tinggal gue belajar cengkok-cengkok dikit lagu dangdut.
Gue ikut audisi Dangdut Mania.
Biar langsung beken.
Kalau gue udah langsung beken,
Yang ada juga TV-nya jebol, ambrol.
Udah jangan mimpi lah.
Lowongan kerja nih.
PT Usaha Bina Karya Pendidikan Timur.
Kita boleh bilang.
Punya duit kan lu?
Habis buat makan tadi.
Lah, lu bukannya megang.
Gua kan habis beli obat sama Muti.
Mau naik kagak?
Nggak jadi, Bang, nggak jadi.
Saya kepikiran mau naik taksi aja biar dingin.
tidik tidik tidik
Tahu.
Makan tuh obat pemutih.
Hari ini dagangan kita laku keras.
Mesti tadi gue tawar dulu tuh obat.
Wah, kurang ajar, Pong.
Gue emang udah curiga sama tukang obat.
Ji, jangan pakai emosi, Ji.
Patah tulang aja cukup.
Kita bagi-bagi rezeki.
Enggak ke mana-mana kok.
Temen-temen lo yang bilang tuh obat berkhasiat lo.
Lu balikin kan duit gue?
duit gue tinggal lima puluh ribu
Ribu akhirnya habis, gue nggak jadi ke.
Jeruk lo ya.
Tidak masalah, Tuan.
Wah, ini duit lo.
Urusan duit ntar aja.
Jadi sekarang kita nipu nih.
Tapi kalau misalnya ketahuan gimana?
Lah, tadi aja dia ketahuan bisa kabur.
Terus maksudnya sekarang kita nipu kayak dia juga?
Wah, lo emang kebangetan lo.
Sama kayak bapak lo kebangetan.
Orang yang jadi dukun aja pengen jadi dokter.
Sekarang kita mau jadi dukun.
Pokoknya tenang deh.
Semua gue yang atur.
Lu mah tinggal jalanin aja.
Ya bagus deh.
Dosanya biar gedean lo.
Kepada yang terhormat emakku tersayang di tempat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelumnya Ramji mohon maaf.
Lancang menitipkan surat ini kepada Hipong.
Bersama surat ini, Ramzi mohon doa restu dari emak tersayang.
Karena Ramzi berniat untuk bertapa.
Demi memperdalam ilmu yang Ramji pelajari selama satu minggu ini, Mak.
Jangan sedih dan jangan bimbang.
Dari anak emak tersayang, Ramzi Van Houten.
Sabar ya.
Sopir busway entu mah ya.
Mau pergi, Mak.
Bukan, Mak, bukan.
Si Ramji bukan gue, bukan.
Tapi dia sedang betapa.
Nah, kalau udah betapa tuh jadi langsung sakti.
Kalau udah sakti, biasanya diuber-uber supaya ngobatin orang.
Dapat duit tuh, Mak. Mak.
Nanti sama Ramzi jadi kaya, Mak.
Pasir.
Salah mulu ya.
Ayah kan lagi cari kerjaan.
Gue tau banget dia.
Anakku kan cuma satu-satunya.
Nggak ada lagi yang lain.
Lagian kamu kenapa sih ikut nangis?
Apa urusannya sama
Kamu sedih-sedih kan anak saya.
Kok kamu yang sedih?
Udah terdaftar di KUA.
Mak kagak tahu apa ya?
Dari tadi udah ngusap-ngusap.
Peyot lah, peyotan dia.
Ngapain sih di sini aja?
Nempel-nempel si emak.
Udah tahu anaknya kagak demen sama situ.
Masih aja ngejar-ngejar juga.
Lah kan udah kayak lagu, Bang.
Patah hati dah bang saya.
Terlaku. Terlaku.
Terluka lagunya, Bang.
Sebelum dapet anaknya.
Emaknya gua baikin dulu.